Pendidik dan peserta didik dapat bertemu selayaknya di ruang fisik.
Untuk melakukan transfer pengetahuan di ruang kelas imersif.
Immerse ITS yang merupakan produk penelitian karya tim dosen.
Institut Teknologi 10 November Surabaya ini.
Untuk mendukung transformasi digital dan pendidikan daring berkelanjutan.
Immerse ITS merupakan wujud baru internet yang lebih imersif.
Yang kerap disebut metaverse.
Aplikasi ini dapat diakses secara daring.
Juga dapat diakses menggunakan desktop PC.
Untuk kemudahan adaptasi teknologi.
Ini sebetulnya adalah agar mempercepat adopsi teknologinya.
Katakanlah saat ini memang untuk pengalaman yang ideal, yang optimal.
Itu memang harus menggunakan kacamata VR.
Tetapi tidak semua mahasiswa, tidak semua orang akan punya kacamata VR.
Di saat ini, kita nggak tahu masa depan.
Nah, dengan menggunakan
Komputer itu pengalamannya mirip.
Tetapi memang tidak seimersif kalau memakai kacamata virtual reality.
Berkapasitas 20 user per ruang.
Aplikasi Immerse ITS mempunyai fitur interaksi yang beragam.
Seperti presentasi, papan tulis, dan tanya jawab.
Di dunia nyata, saya berada di lokasi yang berbeda dengan dosen.
Dan saya akan mencoba berinteraksi dengan memberikan pertanyaan.
Saya mengangkat tangan dan menyalakan mikrofon.
Saya mau bertanya.
Apa bedanya perspektif satu titik hilang dengan dua titik hilang?
Baik, perbedaan antara gambar perspektif satu titik hilang dan dua titik hilang.
Yang pertama adalah perbedaan teknik.
Terutama di jumlah titik hilang.
Yang kedua adalah kegunaannya.
Jadi kalau gambar satu titik hilang,
Untuk menggambar benda-benda yang relatif lebih kecil.
Dan posisinya tegak lurus dengan penggambar.
Nah, kalau yang dua titik hilang,
Itu benda-benda yang lebih besar ukurannya.
Ruangan atau bangunan.
Dan dia letaknya tidak harus tegak lurus dengan penggambar.
Interaksinya cukup lancar.
Dan dengan menggunakan kacamata VR,
Saya bisa mendengar dengan jelas suara dari dosen.
Dan saya juga bisa melihat dengan jelas presentasi yang sedang ditampilkan di layar.
Ruang kelas imersif ini juga bisa menampilkan benda tiga dimensi.
Hal ini tak bisa didapatkan di ruang fisik.
Untuk mendekati dan menyentuh objek 3D ini,
Saya bisa menggunakan joystick.
Ada juga cara lain yang bisa dilakukan adalah dengan berdiri dan melangkahkan kaki.
Tapi ruang gerak saya ini dibatasi oleh play area.
Kalau di kacamata VR.

Tentu saya akan menabrak meja.
Dan saya bisa melihat dunia nyata dengan tampilan monokrom.
Peserta didik yang bergabung bisa menentukan avatar masing-masing.
Ruang kelas pun menjadi lebih dinamis.
Ya, yang pertama tentu lebih tidak membosankan.
Dengan tidak membosankan tadi.
Tentu materi yang kita dapatkan akan jauh lebih efektif.
Pengguna aplikasi ruang kelas imersif ini perlu menyiapkan laptop atau PC.
Dengan spesifikasi GPU dedicated yang VR ready.
Serta sistem operasi berbasis Windows.
Jaringan 5G pun diperlukan karena data yang ditampilkan berupa tiga dimensi.
Yang membutuhkan koneksi internet yang kuat.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.